Sementara itu meningkatnya angka kasus positif COVID-19 di Kota Bogor, Jawa Barat.
Berdampak pada semakin berkurangnya daya tampung kamar.
Dan juga tempat tidur untuk merawat pasien di rumah sakit-rumah sakit.
Rujukan COVID-19 di Bogor, Jawa Barat.
Ini rencananya Pemkot Bogor akan mendirikan rumah sakit darurat COVID-19.
Di gelanggang olahraga ataupun GOR Pajajaran.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Victor Pangaribuan.
Di RSUD Kota Bogor, Jawa Barat.
Victor, selamat siang.
Victor, saya harus mengonfirmasi bagaimana dan apakah benar kapasitas.
Atau okupansi ruang perawatan pasien COVID-19 di Kota Bogor ini.
Sudah semakin sedikit dan sampai harus membuka rumah sakit darurat.
Tepatnya di gelora atau di gelanggang olahraga.
Selamat siang, Puspa.
Betul sekali, saat ini saya berada di Rumah Sakit Umum Daerah.
Atau RSUD Kota Bogor.
Begitu berbicara tentang apakah kapasitas rumah sakit rujukan.
COVID-19 di wilayah Bogor ini sudah semakin sedikit daya tampungnya.
Untuk merawat pasien COVID-19 atau tidak.
Betul jawabannya, karena kemarin Wali Kota Bogor Bima Arya
Sudah merinci kepada awak media bahwa tingkat hunian rumah sakit rumah sakit rujukan.
COVID-19 di wilayah Bogor ini sudah semakin sedikit.
Ada 9 rumah sakit rujukan COVID-19 di wilayah Bogor, Jawa Barat begitu.
Salah satunya adalah di RSUD Kota Bogor tempat saya berada sekarang.
Kapasitas untuk menampung pasien positif COVID-19 di rumah sakit ini adalah rumah sakit yang terbesar kapasitasnya.
Tadi saya sudah sempat bertemu dengan Wakil Direktur Pelayanan RSUD Kota Bogor, ini Heriman.
Yang menginformasikan kepada saya secara langsung begitu bahwa hingga hari ini saja.
Puspa, mulai per tanggal 12 Desember 2020 Sabtu pagi tadi ada 96 pasien positif COVID-19.
Yang dirawat di RSUD ini begitu.
Dengan rincian 90 pasien dewasa.
Dan 6 orang pasien anak begitu.
Ini dari daya tampung atau Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bogor ini.
Ini memiliki kapasitas atau daya tampung tempat tidur untuk setidaknya menampung maksimal 129 pasien begitu.
Lebih dari 80% sudah terisi, 96 pasien sudah terisi per pagi ini begitu.
Mengingat meningkatnya kasus positif COVID-19 di Kota Bogor, Jawa Barat.
Ini juga berujung pada semakin
Tipisnya ruangan atau tempat tidur untuk merawat pasien COVID-19.
Dan pemerintah Kota Bogor ini sudah menginformasikan juga ke awak media kemarin.
Bahwa rencananya akan didirikan rumah sakit darurat COVID-19.
Ini yang dipilih adalah gelanggang olahraga atau GOR Pajajaran yang terletak di Jalan Pemuda.
Kecamatan Tanah Sareal.
Tadi pagi Puspa saya sempat menyambangi gor tersebut dan yang akan digunakan adalah
Ini luas ruangannya ini sekitar 35.
Saya melihat memang kondisinya bersih.
Karena memang gor ini sebagai gor yang memang sering digunakan untuk berolahraga begitu.
Namun sejak ada peningkatan kasus positif COVID-19.
Aktivitas olahraga di GOR ini pun ditutup untuk sementara.
Tadi saya sudah berbicara langsung dengan Wakil Direktur Pelayanan RSUD Kota Bogor.
Di mana RSUD atau rumah sakit ini.
Puspa ini akan menjadi pembina yang akan membina secara langsung.
Bagaimana mekanisme pendirian rumah sakit darurat COVID-19.
Di Gor Pajajaran nanti.
Termasuk di antaranya membangun.
Kapan ini akan dibangun?
Akan dibangun mulai pekan depan, ini rencananya hari Senin.
Akan mulai disiapkan tempatnya seperti apa, kemudian akan dibersihkan.
Di hall indoor tersebut nantinya akan dibangun.
Daya tampungnya ada sekitar 70, ada 72 tempat tidur.
Yang akan disediakan oleh Pemkot Bogor untuk di rumah sakit darurat.
diantaranya akan dibuatlah kamar kamar dan nanti akan disekat
Di antaranya akan dibuatlah kamar-kamar dan nanti akan disekat.
Semua kamar akan tertutup dari sisi sisinya.
Termasuk atapnya ini harus ditutup memang.
Karena memang harus steril dari udara terbuka begitu.
Kemudian nanti akan ada penyekatan 18 ruangan yang disekat.
Di 18 ruangan itu masing-masing akan ada 4 tempat tidur yang disediakan.
Jadi totalnya ada sekitar 72 tempat tidur.
Dan bisa menampung pasien positif COVID-19 sebanyak 70 begitu.
Nah, apakah jumlah tersebut akan membantu?
Kalau tidak ada peningkatan kasus positif lagi.
Kemungkinan ini cukup membantu.
Namun mengingat bahwa di awal Desember 2020 saja.
Dari total daya tampung atau kapasitas kamar yang tersedia untuk merawat pasien COVID-19.
Ini sekitar 450-an tempat tidur.
Padahal okupansi atau keterisian tempat tidur atau tempat tidur untuk pasien.
Ini sebenarnya menurut WHO.
Ini artinya keterisian tempat tidur bagi pasien positif COVID-19 di Kota Bogor.
Sudah melebihi ambang batas di atas kewajaran oleh WHO.
Ini yang juga menjadi alasan pemerintah Kota Bogor.
Untuk menambah atau membangun rumah sakit darurat di Gor Pajajaran nanti.
Lalu kenapa peningkatan kasus positif COVID-19 ini tinggi sekali di Kota Bogor?
Ini Wali Kota Bima Arya juga mengatakan bahwa pada Jumat kemarin.
Begitu kepada awak media bahwa terjadi peningkatan yang cukup signifikan.
Ini dikarenakan masyarakat mulai abai tidak menerapkan protokol kesehatan dalam kehidupan sehari-hari. Begitu.
Dan penularan yang paling tinggi ini bukan dari daerah-daerah tertentu.
Ini dari keluarga.
Jadi memang tadi juga saya berbicara dengan pihak atau pengelola dari RSUD Kota Bogor.
Begitu biasanya dari keluarga ke keluarga itu bisa menularkan.
Ini yang harus diantisipasi begitu.
Nah, berbicara tentang kapan rumah sakit darurat COVID-19 di GOR Pajajaran ini bisa beroperasi.
Ditargetkan akan beroperasi Januari
Pembangunannya akan dimulai pekan depan hari Senin sekitar tanggal 14 Desember 2020.
Ini artinya ditargetkan bahwa dalam satu bulan semua sudah disiapkan.
Selain kamar untuk pasien, selain 72 tempat tidur.
Untuk merawat pasien COVID-19 di Gor Pajajaran tersebut.
Nantinya akan disediakan juga ini sejumlah kamar yang akan digunakan untuk tempat penginapan tenaga kesehatan begitu.
Tadi sudah dirilis bahwa kemungkinan tenaga kesehatan yang diperlukan.
Yang digunakan untuk bertugas di rumah sakit darurat COVID-19 di GOR Pajajaran ini.
Ini ada lebih dari 130-an.
Ini disesuaikan dengan kebutuhan karena memang melihat tenaga kesehatan jumlahnya juga.
Kapasitas juga tergantung jumlah tenaga kesehatan.
Begitu. Ada kamar yang akan disediakan, ada Wisma Atlet.
Jadi ada kantor Dinas Pemuda Olahraga di sebelah GOR Pajajaran itu.
Lantai satunya akan dijadikan sebagai unit gawat darurat untuk menerima pasien positif COVID-19.
Kemudian lantai 2 dan 3 ini ada sekitar 132 kamar, tempat tidur maksud saya.
Yang bisa digunakan untuk tenaga kesehatan beristirahat atau menginap atau karantina di lokasi sana.
Terkait dengan apakah kompleks GOR Pajajaran atau gelanggang olahraga ini ditutup atau tidak.
Sampai saat ini belum ada informasi resmi.
Jadi tadi pagi saya masih melihat ada beberapa warga yang masih berolahraga di sana.
Ada yang jogging, ada yang berolahraga.
Namun tadi saya sempat mewawancari warga bahwa ada juga yang keberatan.
Kenapa GOR Pajajaran ini dijadikan rumah sakit darurat COVID-19?
Karena mereka tidak ingin tempat mereka untuk berolahraga semakin berkurang.
Namun inilah yang harus kita bersama-sama pikirkan kembali bahwa ketika rumah sakit daya tampung.
Atau kapasitas tempat tidur untuk merawat pasien COVID-19 ini berkurang.
Ini artinya ada tanggung jawab besar yang harus masyarakat lakukan.
Mulailah untuk taat kembali semakin ketat melakukan protokol kesehatan.
Memakai masker, mencuci tangan dengan sabun, dan juga menjaga jarak. Puspa.
oke baik terima kasih banyak victor pangari
Terima kasih banyak Victor Pangaribuan atas informasi Anda dari Kota Bogor, Jawa Barat.